Bahwa arahan Bapak Presiden bahwa vaksinasi ketiga booster untuk tenaga kesehatan.
Ini juga akan segera diatur oleh Pak Menteri Kesehatan, oleh Kementerian Kesehatan.
Dan ini diharapkan booster ini bisa dilakukan untuk 1,47 tenaga kesehatan.
Yang tentunya bisa diharapkan ini bisa meningkatkan imunitas.
Daripada tenaga kesehatan kita yang ada di front line.
Vaksinasi ketiga ini hanya diberikan kepada nakes.
Kami juga sudah berdiskusi dengan BPOM dan ITAGI ya sebagai penasihat independen.
Mengenai program vaksinasi ini dan sudah menyetujui bahwa vaksin ketiga.
Akan diberikan menggunakan vaksin Moderna.
Vaksin Moderna ini rencananya akan datang.
Di hari Minggu dan diharapkan mulai minggu depan sudah bisa kita mulai.